Kami baru saja mendapatkan informasi ada gempa berkekuatan 6,5 skala Richter yang mengguncang Lombok.
Gempa terjadi tepatnya pukul 11.10 siang waktu Indonesia Barat.
Di mana pusat gempa berada pada 32 km sebelah timur laut Lombok Timur di kedalaman 10 km.
Beberapa menit sebelumnya, gempa berkekuatan 5,4 skala Richter mengguncang Lombok di 25 km sebelah timur laut Lombok Timur.
Tepatnya di kedalaman 10 km.
Dan melalui sambungan telepon kita mencoba menghubungi jurnalis Transmedia Lalu Rahmat yang saat ini berada di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Lalu, selamat siang.
Selamat siang, Fani. Ya.
Lalu kabarnya ada gempa lagi dengan kekuatan 6,5 skala Richter. Bagaimana situasi di sana saat ini, Lalu?
Ya, terima kasih Fani.
Saat ini saya masih berada di lokasi.
Tadi saat mengambil gambar untuk beberapa kegiatan masyarakat yang sudah mulai membuka toko-tokonya, tiba-tiba saja gempa berkekuatan 5,4 dan 6,5 skala Richter.
Mengguncang Kabupaten Lombok Utara, terutama di Kecamatan Tanjung ini sangat terasa.
Toko-toko yang sebelumnya sudah mulai buka, berhamburan para pegawai dan pemilik toko untuk keluar menyelamatkan diri.
Demikian juga dengan para pengungsi yang masih berada di tenda-tenda pengungsian juga berhamburan keluar.
Tapi gempa yang memang cukup lama terasa ini tidak menimbulkan, belum ada laporan menimbulkan kerusakan di lokasi kejadian. Fani.
Ya, lalu bagaimana dengan situasi di pengungsian sendiri?
apakah warga yang masih berada di tempat ini
Masih berada di pengungsian ikut berhamburan juga.
Lalu bagaimana, apakah gempa masih terasa hingga saat ini?
Ya, hingga saat ini gempa sudah mulai mereda, tapi warga masih panik.
Warga banyak berhamburan keluar ke jalan.
Juga termasuk para pengungsi yang masih berada di tenda-tenda juga sempat keluar semua.
Kendaraan-kendaraan masih lalu lalang juga ini.
Akibat gempa akan terjadi yang lebih besar lagi.
Tapi masyarakat diminta tenang oleh petugas untuk tidak terlalu panik.
Mereka saat ini masih memang mengamankan diri di lapangan.
Ada juga yang sudah keluar dari rumah mereka dan khawatir gempa susulan akan terjadi lagi.
Lalu apakah akibat dari gempa dengan kekuatan 6,5 skala Richter ini terdapat kerusakan?
Di sekitar tempat Anda melaporkan?
Ya, dari pantauan saya karena kondisi rumah di sini sudah rusak dan hancur semua.
Untuk kerusakan yang lebih parah belum ada laporan.
Cuma memang bumi di Kabupaten Lombok Utara ini bergetar cukup kencang tadi pada saat gempa 5,4 dan 6,5 skala Richter.
Yang jarak terjadinya.
Tidak terlalu jauh.
Jadi dapat saya laporkan bahwa kondisi rumah-rumah penduduk di sini dilaporkan masih belum ada kerusakan.
Karena memang sudah rusak lebih dahulu.
Tidak ada kerusakan susulan yang terjadi.
Baik, lalu kami nanti akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi terkini dari sana.
Terima kasih Lalu Rahmat, jurnalis Transmedia.